Kalau dari sisi ceritanya, itu memang perjalanannya Riana yang memang seperti itu.
Ada unsur mistis yang kemudian masuk dan punya karakter seperti ini atau gimana sih kan sebetulnya?
Iya, itu juga ada. Cuman di sini lebih menceritakan banyak pertanyaan gitu.
Pertanyaan-pertanyaan dari orang gitu. Kenapa sih Riana seperti ini? Seperti ini sosoknya.
Kenapa dia menggunakan baju seperti ini? Kenapa dia selalu memegang boneka?
Nah, itu semua itu diceritakan di dalam film itu.
Oh, wow, penasaran.
Nah, kalau boneka ini, Riana, boneka ini dikasih orang?
Atau Riana menemukan?
Mengangguk, oke.
Ini namanya Riani ya. Kalau di film kan menemukan begitu ya.
Berarti ini tidak boleh lepas dari Riana.
Harus tetap bersama.
Harus tetap bersama, sudah menjadi sahabat sejatinya begitu.
Selama syuting Riana dan Riani memang nggak pernah lepas gitu atau selalu memang yang apa boleh?
Biasanya kan kalau kumpul-kumpul bareng-bareng sama cast gitu ya, Riana sama Riani selalu, Riana selalu meluk Riani?
Ini Riani ini cuma ada satu atau ada beberapa Riani lainnya gitu?
Cuma Daniar kayaknya yang dijawab pertanyaannya.
Oh gitu ya, cuma saya sebagai perempuan.
Wow, ini kan bisa jadi pengalaman pertama Riana juga ya untuk main film.
Nervous atau enggak? Untuk.
Menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.